Komisi Pemilihan Umum memperpanjang layanan pindah pilih atau pindah tempat pemungutan suara.
Perpanjangan ini dapat diurus hingga 10 April mendatang.
Sejumlah warga Surabaya, Jawa Timur mengaku belum benar-benar memahami persyaratan pindah memilih.
Dan menilai sosialisasi kurang.
Komisi Pemilihan Umum memperpanjang layanan pindah memilih atau pindah TPS hingga 10 April mendatang.
Di Surabaya, Jawa Timur, banyak warga yang memiliki KTP asal dari luar kota.
Mengunjungi Komisi Pemilihan Umum Kota Surabaya untuk mengurus formulir A5 atau formulir pindah memilih.
Terjadi kerancuan soal persyaratan pindah memilih yang membingungkan masyarakat.
Ini juga disebabkan oleh kurangnya sosialisasi oleh KPU.
Kebetulan kan kemarin kan kita udah telat sebenarnya, cuman ini katanya di internet ada pembukaan kembali gitu.
Cuman kita tadi bilang ke bapaknya, kalau bapaknya bilang kalau itu tuh persyarat.
Itu cuma untuk khusus orang-orang yang terkena bencana, terus orang-orang yang sakit, terus untuk orang-orang yang tahanan.
Jadi untuk kita-kita gini katanya sudah telat gitu.
Infonya sih kurang jelas, soalnya kan yang beredar pun diomongin diperpanjang sampai 10 April diperpanjang.
Tapi nggak ada dibumbui dengan info kayak harus bawa yang surat menyatakan bahwa saya bekerja.
Jadi agak kasihan sih kayak orang-orang yang datang.
Dari rumahnya jauh untuk ke sini untuk ngurus terus harus balik lagi.
Karena infonya nggak lengkap, cuman itu aja.
Berdasarkan aturan KPU RI dan Mahkamah Konstitusi, ada aturan tertentu untuk pengurusan formulir A5.
Di antaranya sakit, tahanan, bencana alam, dan menjalankan tugas saat hari pemungutan suara.
Dengan surat edaran KPU RI tanggal 1 April memberi ruang bagi
Orang yang bekerja.
Jadi orang yang bekerja asal dia melampirkan surat keterangan bertugas pada saat hari pemungutan suara.
Sehingga dia tidak bisa melaksanakan hak pilihnya di tempat asal KTP-nya, itu kita layani.
Baik yang instansi negeri maupun swasta.
Jadi seperti itu.
Hanya memang banyak orang yang masih belum.
Belum tahu kalau kategori mahasiswa pelajar itu tidak termasuk sebetulnya.
Syarat utama dalam mengurus formulir A5 adalah sudah terdaftar dalam daftar pemilih tetap.
Mahkamah Konstitusi belum mengatur adanya penambahan surat suara untuk daftar pemilih tambahan.
Sehingga pemilih yang pindah pilih mengandalkan surat suara cadangan dan orang yang tidak mencoblos saat pemilu.
Tim Liputan CNN Indonesia.